Papa ke sini gak naik kendaraan.
Aduh, ini Abah diteleponin, nggak diangkat-angkat teleponnya. Kumaha nya? Terganis.
Serahin aja sama Allah.
Doa semoga nggak ada apa-apa, Abah mah aman ya. Aduh, Teteh, tenang atuh, tenang.
Berhentiin ini semua, Bah.
Iya, Abah ngerti.
Ya udah mending sekarang Abah pulang.
Biar Mondi selesaiin semua masalah ini sama papa.
Nanti kamu dikasarin sama dia.
Bagaimanapun juga Mondi anaknya dia.
Papa bisa aja ngelakuin itu dari dulu ke Mondi.
Tapi mungkin dia masih sedikit sadar kalau Mondi ini darah dagingnya dia.
Biar Abah pulang ya.
Ya sudah, hati-hati ya Mod ya.
Kalau ada apa-apa telepon Abah langsung ya.
Udah berapa kali Mondi bilang ke papa.
Jangan pernah ganggu kebahagiaan mama.
Jangan pernah ganggu kehidupan Mondi lagi, Pa.
Semua ini nggak akan terjadi.
Kalau kamu menurut permintaan Papa.
Papa ini gak ngerti-ngerti juga ya, Pak.
Mondi udah selalu bilang Mondi ini udah punya pacar, Pa.
Dan di depan papa sendiri Bella bilang kalau Bella itu gak mau dijodohin sama Mondi.
Fer, sebenarnya ini bagaimana sih?
Gua tadi bingung itu.
Kenapa Bella kok ngomong gak mau dijodohin?
Tadi si Bella itu hanya pura-pura.
Dan lo, tugas lo tetap harus menekan Mondi.
Supaya dia mau jadi pacarnya Bella.
Ya, tapi ya Bella tetap pura-pura gak mau.
Kamu benar, Mondi.
Tapi Papa sangat yakin Bella sangat mencintai kamu.
Dia ngomong begitu karena dia anak yang baik.
Justru dengan pernyataan Bella seperti itu.
Papa makin tertarik menjodohin kamu dengan Bella.
Dia orangnya baik, cantik, dan kaya.
Papa emang bener.
Bella itu cantik, baik, anak orang kaya, Pak.
Tapi bukan berarti Mondi harus bisa cinta sama Bella, Pa.
Cinta akan tumbuh dengan sendirinya, Mondi.
Karena Bella sangat menyayangi kamu.
Suatu saat, karena Bella sangat sayang pada kamu.
Papa yakin suatu saat kamu akan mencintai Bella.
Papa gak akan memaksa.
Mondi mohon banget, Pa.
Sebaiknya papa udah gak perlu lagi bahas perjodohan Mondi sama Bella.
Karena kalau sampai papa masih mau bahas ini juga.
Biar Mondi yang jauhin papa.
Sesuai janji Mondi.
Kenapa kamu gak mau ambil hadiah dari Papa?
Papa sangat kecewa.
Bukannya Mondi gak mau nemuin papa waktu itu.
Tapi memang kemarin tuh Mondi lagi sibuk banget, Pa.
Gak bisa ketemu sama papa.
Dan kado dari papa sekarang mau dipakai kok.
Mondi datang sini naik motor dari papa.
Jadi kamu sudah ke rumah Tante Dinda?
Papa senang mendengarnya.
Memang selama ini Papa nelantarin kamu.

papa dapat kesempatan lagi buat kedatangan

Menebus kesalahan-kesalahan Papa di masa lalu.
Dan Mondi yakin papa pasti masih bisa berubah.
Mondi juga minta maaf sama lo.
Ya udah.
Mendingan sekarang Mondi antar papa pulang ya.
Papa ke sini gak naik kendaraan kan?
Aduh, ini Abah diteleponin.
Gak diangkat-angkat teleponnya.
Terganis, serahin aja sama Allah doa.
Semoga nggak ada apa-apa.
Abah mah aman ya.
Aduh, Teteh, tenang atuh tenang.
Supaya teteh tenang ya.
Mau teh manis?
Nah, ya itu, boleh. Udah.
Abah gak jadi berantem kan?
Abah, di mana-mana yang namanya berantem.
Tetep berantem gak ada sedikit sedikitan.
Aduh, ngapain sih?
Berantem berantem segala.
ya itu mah kemahadeh
Saya teh sudah menahan-nahan emosi.
Tapi si badak enjum borok kokok teh.
Dia memancing saya terus.
Mancing amarah saya terus.
Kumaha tidak emosi tau.
Ya udah itu jadi kejadian.
Tapi untungnya ya si Kemod.
Padahal mah tadi Abah udah mau menang.
Abah mau kede dia.
Atau saya juga mau dikede sama dia.
Untung aja ada kemod.
Iya, Abah kenapa dibiarin sendiri sih?
Mondinya bilang dia mau sama papahnya dulu.
Cenah ada yang mau ngobrolin.
Udah, Neng, percaya saja.
Papanya si Kemot tidak akan ngapa-ngapain si Kemot.
Atuh da pan anakna si Kemod teh. Ya.
Pasti aman atuh, Neng.
Gara-gara masa lalu saya ini semuanya jadi ribet.
Ya atuh kumaha.
Kata si AA juga bilang, udah Bah, nggak apa-apa.
Abah pulang aja.
Papa mah gak bakalan cenah.
Nyakitin Kemot gak akan pernah.
Ya udah kalau gitu.
Abah masuk yuk.
Iya, memang belum.
Tapi kalian juga pasti belum sholat kan?
Jadi imam atuh eh.
Atau nungguin abah kumaha.
Abahnya juga nyeri-nyeri gini.
Abah, tadi Mondi SMS.
Katanya dia mau nginep di rumah Tante Dinda katanya.
Laki mah kalau nginap di rumah tantenya tidak apa-apa.
Dan ada papanya juga.
Kamu percaya gak sih?
Masa ya aku tuh dikasih tahu sama papi.
Kalau Bi Surti itu dijemput sama tukang ojek pacarnya dia.
Ya papi juga taunya dari Adriana sih.
Sebenarnya aku nggak percaya sama sekali loh.
Mendingan kamu tanya langsung aja deh sama tukang ojeknya.
Nah, itu dia, Boy.
Boy, papi.
aku gak percaya sama sekali loh
Nanti tuh mau nanya sama tukang ojek yang biasanya manggal deket komplek perumahan Adriana.
Yaudah sekarang mendingan kita tunggu hasilnya aja.
Gimana papi kamu nanya ke satpam komplek itu.
Aku mau beli bubur sih, kamu mau?
Hmm, mau deh.
Eh, enggak deh.
Udah kalau gitu tutup aja telepon.

Yaudah, tapi kamu duluan yang nutup.

bilasan tahun aku enggak bisa ketemu sama bu dermatokon
Papa nggak bisa sedekat ini sama.
Apa? Sekarang kau masih memberikan aku kesempatan untuk bisa lebih dekat sama beliau.
Semoga aku bisa bawa papa ke jalan yang lebih baik ya Allah.
Semoga aku bisa bikin papa nggak gangguin kebahagiaan mama dan abah lagi.
Dan aku juga gak mau ngerusak kebahagiaan mama.
Tapi aku juga gak mau ngecewain papa.
Papa mau ngajak kamu ke taman.
Tempat kita sering lari-lari pagi waktu kamu masih kecil dulu itu, Mondi.
Kamu pernah belajar.
Bela diri di taman itu.
Loh, Mang Diman?
Ya Den, ini teh HP orang, Den.
HP saya mah hilang dijamret orang, Den.
Waktu saya ngejar jambret.
Dompet saya juga jatuh.
Waktu saya balik ke terminal.
Semua oleh-oleh dari kampung habis, Den.
Mang Diman tenang aja ya.
Sekarang Mang Diman di mana?
Biasa, Den, di Cililitan di belakang terminal, Den.
tidak ada yang bisa dianggap sebagai pembawa